Kementerian ESDM menyatakan bahwa harga BBM jenis premium dan solar akan mengalami perubahan pada periode 1 Oktober hingga 31 Desember 2016.
Siap-siap untuk kita semua.
Dilansir Detik Finance, Direktur Jenderal Minyak dan Gas Kementerian ESDM, IGN Wiratmaja Puja menyatakan harga premium turun sebesar Rp300 per liter.
Sementara harga solar naik sebesar Rp500 hingga Rp600 per liter.
Wiratmaja menambahkan, pemerintah memilih untuk tidak menahan kenaikan dan menurunkan agar masyarakat terbiasa dengan fluktuasi harga BBM sesuai mekanisme pasar.
Dilepas ke mekanisme pasar kita harga BBM.